Ya, Partai Nasdem cukup percaya diri menyebut jika putri Presiden keempat Abdurrahman Wahid, Yenny Wahid, digadang akan menjadi salah satu bacawa pres yang akan dipasangkan dengan Anies Baswedan pada pemilu 2024 mendatang.
Namun munculnya nama Yeni Wahid justru menjadi persoalan internal partai koalisi karena tidak pernah diajukan oleh anggota parpol serta dibahas oleh tim 8.
Lalu bagaimana peluang Yeni Wahid untuk menjadi bacawa pres Anies Baswedan? Kita diskusikan topik ini bersama PLT Sekjen DPP Partai Nasdem Hermawi Taslim.
Selamat malam Bang Taslim, apa kabar?
Selamat malam, baik, sehat.
Ya, terima kasih Bang sudah bergabung. Gini, tadi Mbak Yeni sudah mengatakan membuka diri dan disampaikan juga memiliki kedekatan khusus dengan Pak Anies.
Gus Coy juga bilang bahwa bisa menutup kemenangan di Jawa Tengah dan Jawa Timur. Tapi kemudian anggota parpol tidak mengusulkan dan tidak bisa dibahas di tim 8.
Menjawab ini bagaimana Bang? Apa yang terjadi sebenarnya?
Jadi saya sudah ikuti semua pemberitaan itu. Mbak Yeni yang kita kenal seperti biasa, cerdas dan terbuka.
Kita berterima kasih Mbak Yeni mau berterus terang, terbuka, mengungkapkan isi hatinya, dan ini hal yang baik buat kami.
Agar kandidat kandidat, jadi kandidat-kandidat yang sudah menyatakan kesediaannya ini ada beberapa.
Tadi Pak Syarif Hasan mengatakan dari Demokrat itu ada AHY.
Gus Coy mengatakan dari Nasdem ada Mbak Yeni dan segala macam.
Ini semua masukan-masukan untuk kita untuk terus mencari yang terbaik.
Jadi tidak ada yang perlu dipertentangkan, semua on proses, semua masih dalam penggodokan, dan insya Allah puji Tuhan pada saatnya nanti kami akan muncul dengan pasangan Anies Baswedan dan titik-titik yang terbaik.
Saya kira ini fine fine saja, bagus bagus saja.
Diskusi dan komunikasi dengan teman teman koalisi perubahan bagaimana sebenarnya?
Diskusi terus berlangsung, diskusinya itu kan ada dua macam.
Ada tim kecil, tim 8 yang sudah dibentuk.
Dari Nasdem itu ada Sugeng Suprawoto dan Willy Aditya.
Tapi terkadang juga pimpinan-pimpinan partai bertemu baik bersama-sama tim 8 maupun hanya pimpinan partai saja.
Dan kita pribadi-pribadi.
Terus melakukan pertemuan. Saya misalnya dengan Sekjen Partai Demokrat Rifki dan Sekjen PKS juga sering bertemu.
Semua itu dalam rangka mencari titik temu, mencari kesepahaman yang terbaik untuk kita berangkat ke KPU melakukan pendaftaran.
Oke, kenapa ini menjadi sorotan?
Karena sinyalnya cukup kuat, Bang Taslim.
Karena gini, pertama tidak pernah dibahas oleh tim delapan.
Tidak pernah diusulkan oleh anggota koalisi partai.
Lalu kemudian kita tahu bahwa Majelis Tinggi Demokrat tadi yang seperti Anda sampaikan.
Sudah mengatakan bahwa yang paling pas untuk dipasangkan dengan Pak Anies ini cuma AHY.
Nah, apakah kemudian publik bisa menebak bahwa ada komunikasi yang tidak selaras begitu, tidak cukup kompromi begitu di dalam koalisi perubahan ini?
Justru komunikasi komunikasi itu untuk mencapai titik kompromi.
Kalau Anda tanya Demokrat, tanya Pak Syarif Hasan, apalagi tanya teman-teman yang lain, pasti mereka mengatakan AHY yang terbaik.
Jadi ini kita kan terus berargumentasi, terus menggali track record masing.
Tidak ada satu hal yang mendesak untuk kami segera mendaftarkan, menetapkan cawapres kami.
Karena capres kami lah yang pertama sejak 3 Oktober ketika orang lain belum apa-apa.
Kita sudah menetapkan capres.
Jadi biar saja ini berjalan secara alami.
Diskusi-diskusi yang ada sekarang ini malah dinamis dan baik.
Relasi kita antar partai juga baik.
Kita tetap saling percaya.
Anda bisa lihat bagaimana Demokrat menerima partai lain.
Bagaimana Pak Surya Paloh menerima yang lain.
Kita karena koalisi ini kita bangun di atas basis saling percaya, kita fine fine aja.
Oke, tapi Pak Anies katanya sudah mengantongi nama cawapres.
Berarti namanya ini memang sudah tidak dimasukkan ke dalam.
Poin 4 dari piagam kerjasama antar partai mengatakan bahwa.
Cawapres itu akan diumumkan oleh Pak Anies.
Tentu Pak Anies dalam menentukan cawapres itu dia tentu berdialog.
Bukan hanya berdialog dengan partai koalisi, tapi berdialog dengan masyarakat.
3 hari yang lalu kami mendampingi beliau di Padang juga banyak masukan tentang kriteria kriteria cawapres.
Jadi menurut saya ini tidak ada sesuatu yang perlu dipertentangkan.
Kita tunggu saja pada saatnya, kami pasti tidak terlambat mendaftarkan paslon kami yang akan dibawa ke KPU nanti.
Karena gini Bang Taslim, publik mengatakan ini seperti buying time oleh Pak Surya begitu untuk menolak secara halus kehadiran AHY sebagai pendamping Pak Anies, begitu?
Jadi di dalam proses ini Pak Surya sebagai pimpinan Partai Nasdem tentu ikut.
Tapi bukan Pak Surya satu-satunya.
Tidak ada pikiran juga untuk buying time dan hal hal yang seperti itu.
Seluruh waktu yang ada untuk berdiskusi.
Jadi tidak ada urusan buying time.
Dan kita ini bukan ego partai.
Jadi saya membaca, saya juga diminta menanggapi beberapa pernyataan-pernyataan dari pimpinan partai koalisi.
Saya tidak mau menanggapi kenapa suasana memang seperti itu kan.
Ada yang euforia, ada yang sudah tidak sabar, ada yang lebih tenang.
Kalau kami memang di briefing sejak 3 Oktober oleh Pak Surya.
Kita semua berbaur ke mana mana.
Kita berkomunikasi dengan semua pihak untuk mencari masukan yang lebih baik.
Jadi nggak ada urusan buying time.
Sekali lagi saya katakan, tidak ada alasan yang mendesak bagi kita untuk terburu buru menetapkan cawapres.
Yang terpenting saat ini adalah memastikan bahwa Pak Anies ini tidak akan salah pilih begitu ya Bang.
Jadi kapan sampai pada titik kolaborasi yang pas untuk Nasdem?
Dan juga teman teman di Koalisi Perubahan mengambil keputusan?
Jadi pada saat yang tepat, kapan itu yang jelas pasti sebelum pendaftaran di KPU ditutup.
Pak Anies juga pasti tidak sendiri.
Beliau kan mendengar dan mendengar.
Kemarin di Padang, kemarin lagi di Bandung, sekarang ada di Situbondo.
Itu bagian dari Anies Baswedan mendengar rakyat.
Untuk memilih yang terbaik.
Saya kira begitu.
Bagaimana nanti apakah benar ini adalah keputusan dari koalisi partai dan juga tim 8?
Seperti yang Anda sampaikan tadi bahwa semua peluang masih terbuka dan situasinya juga masih cair.
Kita tunggu seperti apa nanti sebelum ramai-ramai ke KPU ya, Bang Taslim ya.
Plt Sekjen.
Hermawi Taslim sudah bergabung dengan KPT malam ini.